Ini Pak, amplop ini berisi flashdisk disimpan Vera di laci kamarnya.
Lupa lagi sakit. Lupa kalau harus bed rest. Ya, jangan marahin aku dong, harusnya aku marahin kamu. Kamu
Dari mana? Tadi kata Randy kamu ketemu sama ibunya Vera, ngapain? Kamu ke mana? Tadi katanya. Tadi Randy.
Bilang ketemu sama ibunya Vera, apa sih? Ya. Kamu nggak jadi mau bangkit? Mager.
Mas Al mana sih, kok nggak balik-balik? Dia ada hubungin kamu nggak?
Mana sih Mas Al kok nggak balik-balik?
Dia itu nggak SMS atau apa nggak? Enggak.
Kenapa jadi lu yang jawab? Kan gue nambahin dialog.
Kamu tolong bawa motor ini ke Jakarta Hospital. Itu ada orang yang lagi.
Megang KTP saya, kamu balikin ke dia. Oke? Baik. Mobilnya saya bawa.